Salah satu perusahaan cat Indonesia turut berkontribusi dengan memberikan cat merah dan putih sebanyak lebih dari 243 ribu liter cat untuk 24 ribu lebih gapura di Indonesia.
Muri mengapresiasi dengan memberikan penghargaan atas pemberian cat terbanyak. Turut menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78, Nippon Paint Indonesia kembali menyelenggarakan pengecatan Gapura Merah Putih 2023 dengan mendonasikan 240 ribu lebih liter cat untuk 24 ribu gapura di Indonesia. Cat khusus.
Merah Merdeka 1945 dan Brilliant White 1001 putih bersih.
Warna ini diformulasikan khusus untuk perayaan kemerdekaan Indonesia.
Sejumlah karyawan Nippon Paint dan Kementerian Dalam Negeri turut berpartisipasi mengecat gapura serta membuat yel-yel di kantor Ditjen Bina Pemerintahan Desa Kemendagri.
Penghargaan rekor muri keempat pengecatan gapura merah putih terbanyak diberikan kepada Nippon Paint Indonesia.
Semoga program CSR seperti Gapura Merah Putih ini dapat menjangkau lebih banyak wilayah di
Selain memberikan nuansa yang hangat akan nilai-nilai perjuangan dan persatuan, juga diharapkan menjadi pendorong eratnya kekompakan antar warga.